Digitalisasi kini tidak hanya marak dimanfaatkan dalam bidang bisnis, pendidikan, ataupun sosial.
Perkembangan teknologi kini juga dimanfaatkan untuk membantu penggunanya dalam hal beribadah.
Di bulan Ramadan ini banyak pelaku startup yang tertarik menghadirkan aplikasi Islami.
Seperti apa sih aplikasi tersebut dan bagaimana fitur-fitur yang ditawarkan?
Apakah Anda salah satu pengguna aplikasi Islami?
Fitur-fitur apa saja yang biasa Anda gunakan?
Suka sih ada tiga.
Yang pertama itu untuk Quran digital.
Kedua ada Muslim Pro tuh buat kayak reminder azan sih biasanya.
Sama satu lagi mesin pencari sunnah.
Biasa sih kalau misalnya sambil jalan bawa Quran kan gimana gitu.
Paling kalau bawa HP kan kayak biasa.

Itu aja sih, bantu banget.
Aplikasi Islami sebelumnya telah ada di Android maupun iOS.
Namun kini konsep yang ditawarkan pun semakin beragam.
Memasuki bulan Ramadan, aplikasi Islami yang membantu memudahkan pengguna dalam meningkatkan keimanan semakin banyak bermunculan.
Berbagai fitur ditawarkan mulai dari pengingat waktu sholat,
Quran digital, hingga fitur yang terbaru yaitu fitur berbagi video.
Dan grup yang memungkinkan pengguna berkumpul menjadi satu.

Untuk membahas aplikasi.

Aplikasi Kesan atau Kedaulatan Santri merupakan aplikasi yang didesain untuk seluruh umat Islam, terutama para santri.
Atau purna santri untuk mengingatkan beribadah dan membantu meningkatkan ketakwaan.
Kitab-kitab yang biasa dipelajari santri dalam pesantren dapat dibaca di dalam.
aplikasi ini menggunakan aplikasi yang tergolong untuk membuat umat dan kemanusiaan
Satu fitur andalan aplikasi Kesan adalah fitur nudging.
Yang bisa diatur untuk mengingatkan pengguna.
Seperti mengingatkan sholat duha, sholat tahajud, hingga puasa sunnah.
Dan itu setiap hari itu ada nudgingnya, sudah ada secara otomatis.
Misalnya hari Senin itu ada najing untuk membaca sholawat.
Kemudian hari Selasa itu ada najing membaca Sayyidul Istighfar.
Dan juga ada nudging yang sifatnya topical.
Misalnya bulan Ramadan tentu ada misalnya doa-doa khas Ramadan dan lain sebagainya.
Jadi jika dibandingkan dengan aplikasi Islam yang lain.
Aplikasi Kesan didesain untuk hadir dalam kehidupan Muslim setiap saat.
Meski begitu, terdapat beberapa fitur di Kesan yang sudah ada tapi belum dapat digunakan.
Seperti live tausiah.
Momentum Ramadan juga digunakan oleh aplikasi Uma untuk lebih gencar melakukan branding di bulan suci ini.
Aplikasi Uma mengusung konsep yang memungkinkan pengguna berinteraksi satu sama lain.
Fitur Umam menyajikan kebutuhan umat Islam seperti ilmu tentang Islam melalui video.
Atau grup diskusi yang terdapat ustaz di dalamnya.
Selain itu, terdapat juga tips menjalankan kehidupan sehari-hari yang sesuai syariat Islam.
Kita itu menggunakan teknologi kecerdasan buatan atau AI atau artificial intelligence ya.
Yang di mana tujuannya itu adalah si Uma ini akan mengenal dengan baik profil penggunanya.
Sehingga semakin sering pengguna tersebut menggunakan aplikasinya,
Maka UMA akan semakin mengenal profil pengguna tersebut dan.
Dan sistemnya hanya akan menyajikan konten-konten yang relevan bagi user tersebut.
Namun yang mesti diperhatikan adanya fitur yang mengizinkan pengguna berbagi video.
Tulisan ataupun komentar berisiko disalahgunakan oleh pengguna untuk menyebar konten hoax.
Atau dimanfaatkan untuk kepentingan lain.
Hadirnya aplikasi Islami tentunya harus dicermati juga oleh para pelaku startup.
Dengan menghadirkan fitur menarik dan baru yang bisa dimanfaatkan terus-menerus tidak hanya dalam momentum Ramadan. Tim CNN Indonesia.